Mau ngajak nyopet?
Mau ngajak apa?
Gak mau ngajak apa-apa.
Gak tahu, saya hari ini bolos.
Nggak ke kantor, nggak operasi.
Nggak ke kantor.
Dong, saya temennya.
Kamu tahu nggak?
Saya ini tukang todong yang kejam.
Saya merasa pagi ini begitu cerah.
Iya, saya juga merasa begitu.
Pagi-pagi kita udah punya 300 ribu.
Bukan 300 ribu, 295.
Anggap aja 300 ribu.
Pas aku lagi belajar jadi copet.
Sahabat aku kecopetan.
Itu kan tragis.
Gak usah terlalu kamu pikirin.
Semua orang pernah punya nasib sial.
Dia bukan orang lain.
Dia sahabat aku.
Kamu harus praktek kerja lapangan.
Kita belum sarapan.
Kita mau sarapan di mana?
Kita punya uang yang banyak.
Kita harus sarapan yang enak.
Aku gak mood buat ngurusin PKL.
Nanti bos marah.
Di setiap praktek kerja lapangan.
Kamu harus dapat minimal 3 dompet.
Sekarang sudah jam berapa?
Sudah hampir siang.
Satu dompet aja belum.
Kita pernah ketemu.
Udah lama sekali.
Apa?
Gak tahu, saya hari ini bolos. Nggak ke kantor, nggak operasi.
Memangnya saya ngasih izin kalau kamu lagi males?
Gak ke kantor, gak operasi.
Saya lagi ada urusan keluarga, Bos.
Keluarga saya, Bos.
Kamu bukannya udah gak dianggap sama keluarga kamu?
Kamu di mana? Kamu gak usah bohong sama saya.
Saya lebih tua dari kamu. Saya lebih berpengalaman dalam berbohong.
Apa maksud dan tujuannya?
Kebetulan ketemu aja.
Kamu nggak ke kantor, nggak operasi?
Saya hari ini izin nggak ke kantor dulu, nggak operasi dulu.
Saya tadi malam pulang ketemu ibu saya.
Sekarang saya lagi galau.
Kalau harus operasi, saya khawatir nggak bisa konsentrasi.
Kamu lagi galau, si Nana juga lagi galau.
Ketika dua orang galau bertemu, itu bahaya.
Apa kata Saeb waktu dia tahu kamu lagi sama saya?
Hati-hati, kamu lagi galau, si Nana juga lagi galau.
Ketika dua orang galau bertemu, itu bahaya.
Kamu tahu dari mana orang itu namanya Bill?
Kamu udah dapat kerjaan?
Saya mau berhenti jadi copet, mau cari kerjaan lain.
Saya mau berhenti jadi copet, mau cari kerjaan lain.
Saya kira tadi saya salah dengar.
Kok dompetnya nggak ada?
Aduh, gimana?
Kemarin kamu ngajak saya jadi copet lagi.
Sekarang kamu malah bilang mau berhenti jadi copet.
Kamu selamat, kamu anak mama.
Mama gak minta apa apa dari kamu.
Mama cuma pengen kamu jadi orang baik.
Punya kerjaan yang baik.
Dara mau ke sini nggak?
Nunggu angkotnya datang.
Eh?
simpen dulu mau berkerja ni
takkan bikin tonggak
kamu baik baik saja

ya harus ya beri kontro
nunggolnya daftar ayo

Dibuka dulu atuh.
Nanti aku ongkosnya dibayarin ya.
Kenapa nggak bayar sendiri?
Kan aku nemenin kamu.
Kan kamu yang mau.
Bukan aku yang minta.
Kamu perempuan soleha.
Jangan pelit atuh.
Lama banget tau.
Butuh tatih tayang.
Jangan bercanda deh.
Aku serius lagi bete tau.
Kena todong.
Dompet itu ke mana.
Mungkin kamu teledor.
Mungkin diambil orang.
Stop jualannya nanti aja kalau udah dapet kerja.
Udah gak ada gairah.
Kalau kamu gak jualan lagi.
Penghasilan kamu dari mana?
Buat kebutuhan sehari hari dari mana?
Saya jualan udah setahun.